Kepada para peraih medali emas ini? Apa yang diucapkan Ibu Megawati pada waktu itu?
Terutama semangat, ya, antusias, terus juga bagaimana olahraga ini juga salah satu bidang yang strategis ya.
Jadi beliau menyampaikan ini adalah bentuk nasionalisme kita yang bisa kita tunjukkan melalui prestasi olahraga.
Sehingga saya sangat apa, sekali lagi ini juga bentuk dedikasi saya sekarang ini, sehingga kini pun saya berlanjut.
Kini saya membangun hall, ya hingga saya ingin juga bisa membangun industri bulu tangkis di Indonesia.
Salah satunya gitu ya, meskipun kecil gitu ya.
Tapi paling tidak bisa ikut turut memberikan sumbangsi.
Dan ini penting ketika pilar-pilar klub-klub yang ada di Indonesia ini.
Semakin kuat dan kokoh tentu saja bisa lebih menopang dengan lebih baik lagi ke depan.
Untuk salah satu antisipatif ya.
Bagaimana saya juga katakanlah satu contoh, saya melakukan membuat kejuaraan khusus ganda putra.
Yang sudah berjalan 7 tahun belakangan.
Ini juga sekaligus bagaimana mengapresiasi pemain-pemain ganda.
Ganda putra, ganda putri, ganda.
Dari selama 7 tahun ini sudah ada atlet bulu tangkis yang istilahnya Mas telorkan.
Sehingga bisa meraih prestasi terbaiknya.
Saya kira kita menjadi fasilitator ya, lebih baik demikian.
Karena Kevin Gideon, terus Ricky ya termasuk juga apa ya mungkin para pemain pelapis yang ada sekarang tentunya.
Mengikuti turnamen-turnamen yang ada atau yang kita selenggarakan.
Dan ini penting ketika kita memberi ya dengan piala yang baik, apresiasi hadiah juga cukup baik.
Ini tentunya terus menyemangati pemain-pemain muda kita ke depan.
Ini kita bisa saksikan bersama.
Mas, bahwa Presiden Joko Widodo sudah mulai menerima sejumlah atlet yang tadi ikut diarak pada kesempatan pagi hari ini.
Momen yang sangat membahagiakan.
Momen yang paling sangat membahagiakan.
Ya, kita saksikan bersama Liliana Natsir memberikan ucapan kepada Presiden Joko Widodo.

Wahyuni meraih medali perak untuk angkat besi.

terima kasih ghost lama

terima kasih ghost lama
dan eko yuli juga

Presiden masih menerima terus.
Dan nantinya setelah.
Ucapan selamat datang dari Presiden.
Nanti mereka akan beramah tamah.
Dan saling bertukar cerita mengenai pengalaman mereka.
Selama bertanding di ajang Olimpiade Rio tahun 2016 ini.
Dulu waktu tahun 2000.
Ketua PBSI dulu.
Ketika itu saya bersama.
Pak Purnawirawan Jenderal Subagio HS. Oh, Subagio HS, oke.
Dan Bapak Wismoyo Aris Munanda.
Ketika itu ketua KONI.
Dan ya saya sangat masih ingat tentunya ya.
Ketika Ibu Megawati juga menerima langsung.
Dan sekali lagi ini bentuk apresiasi dari pemerintah yang luar biasa.
Boleh saya sampaikan juga.
berterima kasih kepada semua orang
yang telah menonton

Dengan adanya penghargaan dari pemerintah.
Dari Menpora Imam Nahrawi.
Ini juga sekali lagi ya.
Kami mantan-mantan ataupun para peraih atau olimpian.
Mantan atlet semua berterima kasih.
Atas penghargaan atau perhatian pemerintah ini.
Bagaimana ya kita bukan hanya sekali lagi.
Bukan hanya meminta ataupun mengharapkan yang.
Penghargaan demikian ya.
Tapi kita lebih pentingkan adalah sistem.
Bagaimana kita berpikir mengantisipasi ke depan.
Gitu ya, betul-betul mendukung ya.
Bahwa prestasi bulu tangkis Indonesia.
Atau dari sejarahnya hingga kini.
Tentu saja harus terus dilestarikan.
Kalau kita bilang mempertahankan tradisi emas Olimpiade.
Tentunya bukan hal yang mudah.
Sehingga harus ada sistem.
Dan tertata dengan baik, ada payung hukumnya.
Dan konsisten ke depan.
Mas Andra, ketika kita berbicara
Oo.
Bonus yang diberikan oleh pemerintah gitu ya.
Setiap kali meraih medali.
Sebenarnya seberapa besar sih bonus itu?
Bisa memacu semangat selama ajang perlombaan itu, Mas?
Atau cenderung kita tidak pernah.
Cenderung Mas Chandra dulu tidak memikirkan bonus dulu.
Yang penting menang dulu, mengharumkan nama bangsa.
Atau memang ada sedikit suntikan semangat?
Dari bahwa saya nanti akan menerima bonus sekian rupiah begitu.
Kalau profesionalisme iyalah.
Salah satunya itu hal yang mendukung ya.
tapi kalau untuk sesaat ya mas kita boleh lihat juga itu biar semangat ya bisa diberikan semangat dari bahwa saya nanti akan menerima bonus sekian rupiah begitu

Kembali lagi tadi saya sampaikan, yang penting itu adalah bagaimana kita bisa menciptakan satu opini.
Bahwa menjadi atlet itu baik, menjadi atlet itu penuh harapan gitu.
Menjadi atlet itu ya membawa apa, bisa membangkitkan, ini kan momen yang bagus untuk menggairahkan, menggelorakan.
Ya, euforia ini kan satu hari, 2 hari, seminggu.
Atau kalau untuk sejarah kan selamanya.
Artinya mendukung agar anak-anak muda kita, generasi muda kita lebih maksimal lagi, lebih all out lagi untuk ya mau berolahraga.
Sekarang kan dilemanya banyak. Ya mau jadi seseorang gitu kan sulit.
Ya. Artinya apalagi menjadi atlet.
Dengan ini harapannya 10-15 tahun ke depan akan tercipta, terbentuk.
Dengan konsistensi itu harapannya, wah, jadi atlet kita semua ingin jadi hero.
Hero itu artinya kita mendapat kesempatan.
Dan layak dan pantas ya untuk bisa dipertaruhkan gitu.
Semua kan kita mempertaruhkan hidup kita.
Artinya apa pun itu ya bidangnya perlu modal, usaha, kerja keras segala macam.
Dan di endingnya itu kalau sulit atau tragis gitu ya.
Rata-rata nggak ada yang mau.
Dan itu sulit kalau ketika ini diperhatikan betul.
Artinya untuk ke depan tentunya akan salah satu pendukung ya. Yang paling
Penting utamanya ini.
Bukan artinya untuk apa secara insidensial ini langsung bisa menaikkan prestasi yang signifikan gitu.
Bukan berarti demikian.
Ya, Mas Chandra, ini bisa kita saksikan Presiden sudah berada dalam satu ruangan.
Duduk berbincang berhadapan-hadapan.
Dengan sejumlah tim ofisial dan juga peraih medali.
Di ajang Olimpiade Rio 2016 yang lalu.
Yang baru saja ditutup beberapa hari yang lalu.
Mungkin saat ini Presiden akan memberikan wejangan-wejangan khusus.
Atau ucapan selamat kepada sejumlah atlet.
Yang baru saja meraih medali di ajang Olimpiade ini.
Dulu ketika tahun 2002 kan ada Thomas ya, Mas ya.
Thomas Uber sempat disandingkan kan.
Sempat diarak-arak juga kan pada waktu itu ya?
Iya, memang apalagi khususnya Thomas Cup ya, event-event nasional.
Sekali lagi ini juga tentu saja momen yang sulit ya.
Ketika kalau Pak Wapres sering juga ya kita mendengarkan statementnya.
Bahwa saya juga kalau ke luar negeri itu nggak pernah gitu bisa mengumandangkan lagu Indonesia Raya.
Artinya ini kan memang momen yang sangat luar biasa.
Strategis sekali untuk bisa membawa Indonesia terus berbicara di pentas dunia.
Ada momen tertentu nggak, Mas?
Yang mungkin Mas Chandra nggak bisa lupa pada saat bertemu dengan kepala negara ini.
Mungkin ada sesuatu hal yang mereka sampaikan secara spesifik yang mungkin Mas Chandra nggak bisa lupa sampai sekarang.
Ya, ketika pada kesempatan bertemu dengan presiden gitu ya.
Ataupun seperti saat ini ya khususnya Pak Imam Nahrawi.
Beliau sangat menaruh perhatian luar biasa.
Dan saya secara pribadi dan juga semua teman-teman, kita juga mengapresiasikan kemarin para olimpian bertemu dengan beliau juga.
Ketika jaminan hari tua itu sudah dicairkan bulan lalu.
Jadi memang ini sudah berjalan.
Ya, sehingga bukan statement ataupun yang dijanji-janjikan ataupun digadang-gadang.
Tapi sudah direalisasikan.
Dan kami menemui beliau.
Mengucapkan terima kasih, mengapresiasi.
Sekaligus ya dengan harapan tentunya ini akan membawa angin segar gitu.
Momen yang bagus untuk mendukung juga program pemerintah.
Apalagi kalau dikaitkan ya positifnya bentuk olahraga ini kepada masyarakat Indonesia.
Entah itu pola hidup sehat, ya entah itu prestasi.
Lebih lagi kita juga melawan narkoba, ya kan, hal-hal negatif yang tentu saja merusak bangsa.
Mas kan Mas Chandra kan juga punya klub ya.
Meskipun Mas Chandra bilang kecil, tapi saya yakin itu bukan klub yang kecil gitu.
Karena sejauh mana sih Mas para atlet yang ada di klub Mas Chandra yang asuh ini gitu, ketika melihat senior-senior mereka mampu meraih medali ini, sejauh apa?
Para senior ini bisa memberikan support dan dorongan kepada para atlet atlet muda ini.
Pasti ya, saya juga kemarin melakukan seperti briefing gitu ya.
Saya kasih pengarahan, kita sama-sama melakukan menyanyikan lagu Indonesia Raya bersama.
Saya memberikan pelajaran juga kepada mereka.
Dan ini yang paling penting, dasar-dasar karakter building mentalitas mereka ya.
Bertepatan dengan ulang tahun proklamasi kemerdekaan Indonesia yang ke-75.
Tentunya ini momen yang luar biasa kan.
Jadi kalau dibilang geliat ke bawah gitu.
Ya para orang tua ini kan yang juga sulit.
Mas, bagaimana? Wah, jadi atlet mah janganlah, sulit lah.
Terus udah gitu berat, apalagi sekarang ya godaannya di mana-mana mungkin kenyamanan hidup gitu ya.
Ataupun sangat banyak ya cobaannya kalau kita bilang.
Yang sangat terbalik dengan seorang atlet.
Bagaimana harus tidur teratur, makan dijaga, latihan nggak boleh.
Ya otomatis nanti jadi juara, nggak bisa.
Harus betul-betul diarahkan.
Dipaksakan juga gitu. Ketika kita ya ikutin terus.
Bukan berarti 5-10 tahun dia langsung jadi juara.
Tapi mesti punya panggilan.
Panggilan. Sehingga bisa menjaga itu secara konsisten gitu ya.
Saya rasakan juga artinya tongkat estafet yang para senior dulu lakukan.
Ya dari zaman Om Yuhok ya.
Terus Rudi Hartono, Christian Ade Chandra.
Terus ke belakang sampai sekarang.
Ini tentunya ini kan membawa.
Sebetulnya semangat nasionalisme ya dari prestasi bulu tangkis ini kan luar biasa.
Ya baik, Mas.
Nanti obrolan kita akan kita lanjutkan kembali.
Kita akan melihat sebuah tayangan.
Di mana Olimpiade 2016 ini meskipun telah usai.
Indonesia berhasil mengembalikan tradisi membawa emas dari cabang bulu tangkis.
Lewat ganda campuran Tontowi Ahmad dan juga Liliana Nasir.
Dua medali perak juga sukses diboyong dari cabang angkat besi.
Dan berikut perjuangan atlet peraih emas di Olimpiade Rio 2016.
Indonesia berhasil membawa pulang satu medali emas dan dua medali perak.
Medali emas kali ini seakan menjadi penebus kegagalan pada Olimpiade London 2012.
Indonesia yang sejak 1992 kerap membawa medali di cabang bulu tangkis.
Harus pulang dengan tangan hampa 4 tahun lalu.
Tontowi Ahmad Liliana Natsir menjadi pahlawan Indonesia kali ini.
Raihan emas di nomor ganda.
Campuran adalah yang pertama kalinya.
Torehan terbaik diraih 8 tahun lalu saat Liliana yang kala itu berpasangan dengan Nova Widianto meraih perak di Olimpiade Beijing 2000.
Sinyal meraih emas memang sudah dirasakan sejak babak kualifikasi.
Owi Butet melenggang dengan mudah pada babak kualifikasi.
Di perempat final, keduanya justru bertemu lawan mudah yang tak lain junior mereka, Praven Jordan dan Debbie Susanto.
Ujian bagi Owi Butet hadir di semifinal.
Melawan musuh bebuyutan mereka, Zhang Nanzhao Yun Li, rekor kemenangan yang memihak lawan justru menjadi motivasi keduanya bisa menang dan lolos ke final.
Lolos ke final memastikan Owi Butet meraih emas.
Sebab lawan yang dihadapinya, pasangan Malaysia Chang Peng Soon, Goh Ying berada di bawah mereka.
Dan kemenangan dua game langsung menjadi kado terindah ulang tahun kemerdekaan RI ke-71, yakni medali emas.
Datang dari cabang angkat besi, lifter Sri Wahyuni Agustiani menjadi atlet Indonesia yang pertama meraih medali di Olimpiade 2000.
Di luar dugaan, Sri bisa menyumbang medali di angkat besi.
Prestasi ini diikuti lifter Eko Yuli Irawan yang memperbaiki raihannya pada Olimpiade London 2012.
4 tahun lalu, Eko hanya bisa meraih perunggu.
Namun pada Olimpiade 2016, ia membuktikan bisa meraih medali perak.
Namun hasil tak mengembirakan justru diraih Triyatno.
Yang pada dua olimpiade sebelumnya menyumbang medali.
Namun pada Olimpiade kali ini gagal mempertahankan prestasinya.
Kejutan juga sempat menghampiri cabang panahan saat pemanah Putra Riau Ega Agata sempat mengalahkan pemanah nomor 1 dunia Kim Woo Jin di babak 32 besar.
Namun sayang, langkah Riau terhenti di babak 16 besar saat dikalahkan pemanah Italia.

pekerjaan rumah kini menghampiri indonesia untuk menghadapi olimpiade tokyo dua ribu enam belas

Utama agar 4 tahun nanti Indonesia bisa meraih lebih banyak medali di ajang olahraga paling bergengsi ini.
Raka Zaipul, CNN Indonesia.
Ya baik, Breaking News CNN Indonesia akan segera kembali usai jeda berikut.
Masih dengan informasi perayaan pahlawan Olimpiade Rio 2000.
Sesaat lagi tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.